Ada perlu apa kau kemari? Saya pengen tahu, Ki, siapa yang bakalan jadi jodoh dia. Nah, kira-kira.
Kapan ditemuinnya gitu, Ki?
Ki, Rum mau diajak ke sini karena Rum itu emang ngehormatin banget Aki. Tapi kalau Rum
Tahu tujuannya kayak gini. Aduh Ki, Rum nggak bisa. Rum harus pulang Ki ya. Rum, jangan Rum. Enggak.
Rum harus pulang sekarang kayaknya. Rum, kita pulang balik bareng. Assalamualaikum, Rum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Maaf, Rum, boleh kita bicara sebentar? Oh ya udah kalau gitu.
Biar Umi duluan aja ya. Iya, Umi. Mari Rum, Robi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Ada apa, Bang?
Enak kalau bicara di sini. Kita bisa di sana aja.
Apa semua itu benar?
Abang ingin tahu langsung dari mulut kamu, Rum.
Apa kamu benar-benar
Beh, lihat tuh si Robi. Pastinya akan nyakiti hati Rumana lagi.
Dia belum tahu siapa gue tuh anak. Bener-bener apa?
Abang pengen tahu.
Kamu jawab yang jujur.
Apa memang betul kamu sudah
Gua minta lo jangan ganggu Rumana lagi ya. Cukup lo sakitin, jangan lo tambahin lagi.
Udah, jangan bantah. Ayo. Tapi, Bah.
Ingat ya, Rob.
Kalau lo sakitin dia lagi, berhadapan sama gue lo.
Eh, Elam, jaga adik lu baik-baik ya.
Pak Haji Muhyiddin, ada apaan sih?
Abah, Abah, apa-apaan sih, Bah?
Aduh, Mbak, lepasin coba, Mbak.
Abah peringatin lu ya.
Jangan deketin lagi si Robi.
Ya elah, urusan kagak jauh. Robi Romana.
Gak ada masalah lain apa?
Ini udah mau lebaran.
Jangan ikut campur.
Siapa yang mau ikut campur?
Ngasih tahu doang.
Rumana sama Robi dilarang pacaran jadi kagak.
Kelar urusan sampai sekarang.
Tahu? Ini urusan gua, bukan urusan lu.
Kayaknya nih masalah nggak bisa didiemin nih.
Rumana butuh pertolongan buat nentuin jodohnya.
Rom, besok ikut Aki yuk.
Mau ke mana be?
Rob, lu kenapa sih sama Rumana?
Lah, bukannya lo udah putus, Rob, sama Rumana?
Udah deh Rob, ya.
Mendingan lu ikhlasin aja deh.
Biar lega hati lo.
Nggak sedih-sedih melulu.
Bukan begitu, Bang.
Nah, terus apaan?
Lu masih penasaran sama Rumana?
Kalau belum sampai titik darah penghabisan.
Ya belum berhenti berjuang.
Kalau ujung-ujungnya akhirnya nyakitin hati melulu.
Lah kalau si Robi punya keyakinan bisa dapetin Rumana lagi.
Terus kenapa harus berhenti di tengah jalan, Lam?
Ya, anjing pakai manas-manasin.
Udah deh, Cing, Bang.
Garuk-garuk aspal.
Makin aneh aja sikapnya.
Sulam jadi kagak ngerti maunya apa sih dia.
Ya namanya juga anak muda lah.
Lo udah lama sih ya nggak muda.
Aku tetap nggak percaya.
Rumana gak mungkin bersama Rahmadi.
Dan Rum cintai cuma aku.
Rere pasti bohong.
ya udah deh
Semoga aja Bang Robi gak kenapa-napa.
Ki, ini tempat apa sih? Kok sepi banget?
Udah deh, lu jangan banyak tanya.
gue gak bakalan ajak lu babanya gak baik
Slogannya mirip slogan Pegadaian sih, Ki?
Atau ini ya Ki, apa tempat pengobatan alternatif?
Emangnya Ki punya masalah, punya penyakit?
Eh, ada Ki Daud. Apa kabar, Ki?
Udah ditunggu. Oh iya, Makasih. Sama Ki Joko. Silakan, Bang Sultan.
Silahkan, silakan duduk, Pak Harun.
Ki, kita ngapain sih, Ki?
Lo tenang aja.
Ini siapa, Pak Dawud? Cantik sekali.
Walah, kakek sama cucunya.
Beda banget. Cakepnya beda ke mana-mana.
Ya jelas beda, Ki. Saya tua, dia muda.
Ada perlu apa kau kemari?
Saya pengen tahu, Ki, siapa yang bakalan jadi jodoh dia.
Kira-kira kapan ditemuinnya gitu, Ki?
Ki, Rum mau diajak ke sini karena Rum itu emang ngehormatin.
Hormatin banget Aki. Tapi kalau Rum tahu tujuannya kayak gini,
Aduh Ki, Rum gak bisa. Rum harus pulang Ki ya.
Aki kan mau ngebantu Rum.
Enggak, Ki, enggak. Rum gak mau, Ki. Rum mau pulang.
Kan belum selesai di terawangnya.
Ki, kalau Aki mau tetap ada di sini nggak apa-apa, Aki di sini aja.
Tapi Rum harus pulang, Rum bisa pulang sendiri kok.
Rum, jangan Rum. Rum, Rum, urusan belum kelar.
Sempur, bablas, kabur rezeki kita hilang nih.
Rum, tunggu akhir Rum. Rum, Rumana.
Cucu kesayangan Aki. Masya Allah, Ki.
Rum, jangan cepet-cepet, Rum.
Rum, Aki, napas Aki udah Senin Kemis nih.
Rum, lu kenapa sih? Tadi ngajakin buru-buru melulu. Kan
Urusan kita belum tuntas.
Ya tapi kenapa sih, Ki? Aki tuh gak kasih tau Rum dulu kalau mau ke tempat kayak gitu.
Emang kenapa? Aki kan punya tujuan baik, ngajak lo ke sono.
Ya tapi Rum gak mau Ki kalau diajak ke tempat begituan.
Begituan apaan maksud lo? Lu kan gua ajak ke Cijoko Ketek, itu temen Aki, dia orang pinter.
Aduh Ki, tapi Rum tuh gak mau. Masa Rum harus datang ke tempat kayak gitu sih? Ah.
Rum, lu jangan marah-marah dulu, lu kan lagi galau.
Belum tahu siapa jodoh lo. Nah, dia tuh jagonya.
Dia bisa kira-kira nih kapan jodoh lo, ha?
Apa lakinya begitu. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ki, Aki tuh sholat gak sih, Ki?
Lu kok nanyain begitu? Ya gue sholat, tuh tua-tua bangke gini sholat.
Kalau gua nggak sholat, nyungsep ke neraka gua ntar.
Terus Aki ngapain ngajak Rum ke tempat itu?
Ki, denger ya Ki, Rasulullah itu pernah berkata,
Siapa yang mendatangi dukun atau peramal dan bertanya sesuatu tentang dirinya,
Niscaya, Ki, sholatnya itu gak akan diterima 40 malam.
Yang bener loh, Aki baru denger.
Nih Ki, ada hadis lainnya Ki.
Barang siapa yang mendatangi dukun atau peramal dan membenarkan perkataannya.
Maka dia adalah kafir. Emangnya Aki mau jadi kafir?
nih aki gua udah denger
Sampai jumpa.